Pemirsa, Kejaksaan Agung pada hari ini memeriksa mantan Menteri Perdagangan RI Muhammad Lutfi terkait dengan pidana korupsi ekspor crude palm oil CPO.
Kita langsung tergabung bersama rekan kami, ada produser lapangan CNN Indonesia, Arief Kurniawan langsung dari sana.
Selamat sore, Arief, silakan update sore ini bersama kami di News Report. Ya, selamat sore Heranov. Betul sekali memang hari ini pemeriksaan terhadap mantan Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi masih terus berlangsung di Gedung Bundar Pidana Khusus Kejaksaan Agung RI. Dan tadi pada pukul 2.30 itu dari Kapus Penkum Kejaksaan Agung Ketut Sumedana mengatakan bahwa pemeriksaan Muhammad Lutfi pada hari ini itu sebetulnya adalah pemeriksaan yang kesekian kalinya. Pada tahun lalu itu tahun 2022 itu Muhammad Lutfi juga
Namun kapasitasnya untuk memberikan keterangan terhadap 5 tersangka yang sudah masuk dalam ranah pengadilan.
Sementara pada pemeriksaan Muhammad Lutfi pada hari ini, Ketut Sumedana mengatakan itu kapasitasnya masih sebagai saksi.
Namun untuk tersangkanya itu adalah korporasi.
Jadi sudah ada tiga korporasi yang ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus korupsi pemberian fasilitas ekspor minyak goreng.
Dan tadi Muhammad Lutfi tiba pada pukul 9 pagi didampingi kuasa hukumnya dan Muhammad Lutfi tidak memberikan keterangan apa pun.
Dan juga tadi dalam.
Pernyataan pers dari Kapus Penkum, Ketut Sumedana juga tidak mau memberikan terkait materi pemeriksaan.
Karena proses pemeriksaan terhadap Muhammad Lutfi masih terus berlangsung hingga sore hari ini.
Dan sebagai informasi, ini dalam kasus dengan tersangka korporasi, ini Muhammad Luthfi ini adalah saksi ke-8 yang diperiksa oleh Kejaksaan Agung.
Dan sebelumnya saksi ketujuh itu adalah Menko Perekonomian Erlangga Hartarto.
Dan pada kesempatan terpisah itu sebetulnya dari Jaksa Muda Pidana Khusus Febri Ardiansyah mengatakan.
Bahwa dari pemanggilan dan pemeriksaan terhadap Airlangga Hartarto dan juga Muhammad Lutfi.
Itu Kejaksaan Agung itu fokus untuk mengusut pengembalian kerugian keuangan negara.
Yang disebabkan dari pemberian fasilitas ekspor minyak goreng terhadap tiga korporasi yang sudah menjadi tersangka.
Yaitu adalah Korporasi Wilmar, Korporasi Musimas, dan juga Permata Hijau Group.
Di mana nilai kerugian mencapai 6,47 triliun rupiah.
Dan Febri Adiansyah menegaskan bahwa pemeriksaan baik untuk Airlangga Hartarto maupun Muhammad Lutfi.
Ini tidak dalam kapasitas untuk menargetkan tersangka perorangan.
Atau dengan kata lain, penyidikan ini belum mencari dugaan pidana yang dilakukan oleh Lutfi dan Erlangga di kasus mafia minyak goreng.
Namun dengan begitu, Febri Ardiansyah mengatakan bahwa Kejaksaan Agung membuka peluang untuk mengkonfrontasi keterangan yang diberikan Erlangga dan juga Lutfi pada hari ini.
Karena Jampidsus meyakini bahwa Erlangga dan Lutfi ini memiliki kebijakan yang bersinggungan terkait kasus mafia minyak goreng.
Karena mengingat kapasitas mereka sebagai Menko dan juga Mendak.
Sehingga otomatis dengan adanya kebijakan sebagai Menko dan juga Mendak.
Itu sepertinya ada peluang bagi korporasi untuk bermain dalam ekspor minyak goreng.
Yang pada akhirnya atas ekspor minyak goreng ini berpengaruh pada stok dan juga pasokan minyak goreng dalam negeri.
Sehingga minyak goreng di dalam negeri menjadi langka.
Sehingga mengakibatkan harga pun menjadi naik.
Dan mereview pada pemeriksaan Lutfi pada tahun lalu pada saat kapasitas sebagai saksi untuk tersangka perorangan.
Itu Lutfi ditanya materi pemeriksaan terkait latar belakang dan implementasinya.
Terkait peraturan yang terbit dari Kementerian Perdagangan.
Terkait aturan yang menyangkut harga eceran tertinggi.
Ketentuan ekspor dan juga ketentuan domestic market obligation.
Serta beberapa ketentuan terbitnya untuk persetujuan ekspor.
Dan pada tahun lalu itu dari pihak Kejaksaan Agung untuk tersangka perseorangan.
Itu sudah menetapkan tersangka dan kasusnya juga sudah masuk persidangan.
Itu adalah mantan Dirjen Luar Negeri Kemendak.
Indra Sari Wisnuwardana.
Ini adalah tim asistensi Menteri Koordinator Bidang Perekonomian periode Januari 2022.
Lalu juga Master Palulian Tumanggor.
Ini adalah komisaris PT Wilmar Nabati Indonesia.
Ini adalah Senior Manager Corporate Affair PT Victorindo Alam Lestari.
Dan terakhir adalah Pier Toga Sitanggang.
Adalah GM PT Musimas.
Sementara untuk pemeriksaan Lutfi sebagai saksi.
Dalam tersangka korporasi.
Ini saksi-saksi sebelumnya yang sudah diperiksa terlebih dahulu adalah.
Presiden Direktur PT Musimas Fuji.
Manager Marketing PT Permata Hijau Palm Oleo.
Sales Manager PT Sari Argotama Persada.
Direktur PT Mega Surya Mas.
Dirut PT Musimas.
Dan pada hari ini adalah Muhammad Lufi.
Nah, jadi kita masih menunggu.
Apakah Muhammad Lufi akan selesai pada malam nanti?
Dan bisa dimintai keterangan oleh awak media.
Karena untuk apa saja yang diperiksa.
Apa saja pertanyaannya?
Ini kita masih belum bisa mengkonfirmasi kepada Muhammad Lutfi.
Baik, kita tunggu perkembangan terbaru dari Kejagung.
Terkait dengan mantan Mendak ini diperiksa di sana.
Terima kasih untuk update Anda bersama kami di News Report.
Ada Arief Kurniawan langsung dari Jakarta.